Bank Dunia menggelontorkan dana sebesar 450 juta dolar Amerika Serikat atau setara lebih dari 6 triliun rupiah untuk mendukung program perluasan akses mendapatkan perumahan di Indonesia.
Dalam rilis resminya, persetujuan pendanaan rumah murah tersebut telah diberikan pada 17 Maret 2020.
Kepala Perwakilan Bank Dunia di Indonesia Rodrigo Chavez mengatakan sebagian dana diperuntukkan bagi skema bantuan pembiayaan perumahan berbasis tabungan.
Program ini akan dilaksanakan oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.